Para pengusaha meminta pemerintah memberikan jaminan komersial bagi swasta yang berminat mengerjakan proyek infrastruktur.
Jaminan ini dinilai penting untuk menggaet swasta menggarap proyek infrastruktur.
Kamar Dagang dan Industri Indonesia menjelaskan permintaan jaminan lantaran banyak investasi swasta di bidang infrastruktur yang sudah terrealisasi.
Namun imbal hasilnya tidak sesuai dengan perhitungan pengusaha.
Kasus ini sering terjadi pada proyek jalan tol, misalnya pengguna jalan tol yang ternyata relatif sepi atau jumlah trafik yang tidak sesuai dengan perkiraan.
Faktor lainnya adanya jalan arteri yang berdekatan dengan jalan tol sehingga investasi yang dilakukan dianggap tidak layak.
Pemerintah diharapkan dapat benar-benar memberikan kepastian usaha kepada swasta jika hasilnya tidak sesuai dengan studi kelayakan.